Mamang-mamang kita memang canggih.
Kita udah jalan 2 hari.
Cuma dapat capek sama pusing.
Mereka baru jalan sebentar.
terima kasih ya pak
Maaf, baru telepon balik.
Kita ketemu di kafe tempat terakhir kita ketemu jam 9.
Saya perlu bantuan kamu.
Yaudah, oke lah.
Kamu lagi gak aman.
Kalau kamu mau aman.
Kamu boleh pergi dari sini.
Gak usah ikut saya.
Saya mau pergi dulu.
Willy barusan pergi dari terminal.
Ketemuan sama orang.
Kasih tahu saya.
Atau kepala kamu saya masukin lagi ke ember.
Ini anggota baru kita.
Kamu pergi dari situ sekarang.
Kalau di markas?
Memangnya selalu gitu?
Pakai baris berbaris dulu.
Sebelum dan setelah KKN.
Kuliah kerja nyopet.
Besok Mama ada jadwal manggung.
Tugas kamu itu menghibur.
Bukan bikin para pria sakit kepala.
Goyang Mama sudah diperbarui.
Lebih ramah lingkungan.
Aku sebetulnya baru juga.
Belum canggih dong nyopetnya.
Selama ini sih.
Aku cuma jadi partner Mira.
Posisi kamu sekarang.
Terus ngasih kode.
Kalau situasinya aman.
Hari pertama tugas kamu jadi copet?
Aku jadi ikut deg-degan.
Tapi ini tugas.
aku mau pergi
Kenapa nggak jadi?
Aku gak siap.
kenapa gak jadi
aku gak siap
Saya belum siap.
Gugum juga gak pede.
Devi.
Berangkat ya.
Hati-hati di jalan.
Orangnya nggak ada.
Mungkin di dalam.
motornya juga gak ada
Kamu udah sampai?
Tadi udah, sekarang balik lagi.
Saya dapat info, orang yang nyari saya tahu kalau saya mau ke sana. Mereka pasti nyusul.
Ada yang ngebocorin musuh dalam selimut.
Kalau sekarang kita pindah lokasi aman kan?
Nggak tahu tah.
Kita ketemu di tempat lain.
Di tempat yang kemarin.
Saya udah di jalan, tunggu aja.
Kamu punya masalah sama siapa?
Orang suruhan Bubun, mantan bos saya, yang nyuruh saya pinjam uang.
Kamu takut sama orang yang nyari kamu?
Berarti kamu gak bisa diandalkan buat urusan fisik.
Urusan fisik yang bagaimana?
Kalau sama yang seimbang mah ayo aja.
Apalagi kalau satu lawan satu.
Kalau yang nyari saya mah orangnya ada dua.
Terus yang satu badannya kayak kulkas dua pintu.
Nanti siang, saya mau ngejebak orang yang sudah bawa lari uang saya.
Kasih pinjam uang. Tapi kemarin.
Salah saya. Uangnya saya titipin ke dia 20 juta. Uangnya dia bawa lari.
Nanti siang saya mau jebak dia lewat calon korban dia.
Kamu gak perlu ngerti.
Saya perlu orang lain buat nangkep dia.
Kalau kamu nggak yakin bisa,
Dua atau tiga orang.
Biar dia nggak berani ngelawan.
Orangnya nggak muncul.
Mungkin infonya salah.
Kita pulang aja.
Selamat pagi, Om.
Sekarang mah udah siang atuh.
Selamat siang, Om.
Jualan cilok mah dagang.
jualan cilok sama dagang
Oke, selamat berdagang.
Cuma kenal aja.
poin aman juga
Punya uang jajan.
Kamu teh beneran serius mau jualan cilok?
Sebetulnya mah mau jualan apa aja oke.
Kerja apa aja juga oke. Yang penting mah halal.
Kalau mau dagang, ya harus punya modal.
Kalau mau jualan cilok, modalnya berapa?
5 juta lah.
Kalau nggak punya.
Modal.

Om mau bantu saya atau ngebiarin saya nggak punya kerjaan?
Nggak punya uang, kepepet, terus balik lagi jadi copet.
Kamu duluan aja.
Aku nunggu dijemput saudara. Duluan ya? Iya. Kamu kenapa? Saya tadi
Tugasnya ngawasin. Ya udah, kita tukeran partner. Siap.
Mau pesan apa?
Tapi uangnya masih dibawa teman saya.
Hmm.
Teman saya. Kamu Darsa, David, atau
Kita mau ngobrol di sini aja.
Kita mesen es lemon tea aja, nggak usah makan.
Kamu urus dia.
Sampai uang saya kembali.
Kamu boleh bayar hutang kamu tanpa bunga.
Kirain hutang saya mau dianggap lunas.
Gak tahu, Bos.
Kamu gimana? Ngasih tahu ada rame-rame?
Tapi kamu nggak tahu rame-rame apa.
Kita sudah 2 hari nyari.
Alamatnya masih belum ketemu juga.
Mungkin alamatnya salah.
Atau alamatnya palsu.
Saya nggak berani lapor ke Mang Murad.
Kalau Darsa nggak ketemu.
Kita jalan lagi.
Biar Darsa ketemu.
Yang nipu Sylvia.
Lagi di jalan.
Masih belum ketemu?
Terus Mamang gimana?
Mamang memangnya kenapa?
Mamang sekarang di mana?
Di pasar, di parkiran, nyari kamu.
Saya kontak si Ajun dulu.
Di parkiran ada mamang saya.
Tanya dia mau makan apa.
Dia bilang mau digade.
Jaminannya surat-surat tanah.
Sama Sylvia uangnya udah dikasih.
Tapi dia nggak balik-balik lagi.
Itu tas dia.
Gimana kamu bisa dapat dia?
Ada yang mau pinjam uang buat talangan beli tanah di Lembang.
Udah dua orang.
Lokasi tanahnya sama.
Berarti korbannya banyak.
Aduh.
Berdiri.
masih belum ketemu
masih belum ketemu
masih belum ketemu
Aduh.
masih belum ketemu
Ya.
masih belum ketemu
masih belum ketemu
Tipu yang udah kamu ambil.
Uangnya. Baru.
Ya.
Murad. Ya. Apa perlu kita bergerak sendiri?
Kita, kamu sama saya satu paket seperti dulu.
Kita nunggu kabar dari keponakan-keponakan kita hari ini.
Kalau mereka masih belum berhasil juga, kita bergerak.
Baiklah kalau begini.
Bukan baiklah kalau begini, baiklah kalau begitu.
Kang Murad ditipu orang?
Kamu tahu dari mana?
Kamu ketemu dia?
Orangnya di sini, di terminal.
Saya ke sana sekarang.
Kang Murad mau datang.
Kamu di mana?
Orang yang nipu saya ada di terminal.
Ini nasi padangnya.
Saya copet yang mandiri.
Bisa kerja sendiri.
Saya nggak perlu pendamping.
Kamu boleh istirahat, tahu beres aja.
Aduh, gimana ini?
Masih belum ketemu juga.
tunggu untuk bingung
tunggu ini kita beli

Mulai sekarang kalian kerja di sini, siap?
Soalnya yang betul.
Teh, ayo. Jogja, Jogja, Jogja, Jogja, Jogja, Jogja, Jogja, Jogja, Jogja. Yuk, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Vokalnya yang betul. Pitch.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Jemput Mang Murad.
Kelapa.
Dijemput Mang Murad.
tak apa tak apa
dijemput bang murad
Saya mau ketemu dia.
Kang Murad mau beli tanah ini?
Saya udah bayar tanah jadi.
Terus dia kabur.
Uangnya masih ada.
Dia simpan di tabungan.
Katanya buat DP beli mobil.
Jadi belum dipakai.
Dia bilang mau dia kembalikan.
Oke, terima kasih.
Tempo hari kamu telpon saya perlu bantuan.
Saya nggak bisa karena ada urusan.
Sekarang urusan itu sudah kamu beresin.
Jadi sekarang saya bisa bantu kamu.
Kang Mus ke sini, bilang ke saya.
Jangan libatkan yang lain.
Saya yang mau bantu kamu.
Murad sama saya satu paket.
Bos?
Bobo siang.
kamu mau berbual
kamu mau berbual
Katanya dia copet mandiri.
Mang Murad tadi jemput Mang Pipit.
Jangan-jangan Mang Murad sama Mang Pipit turun tangan sendiri.
Kalau Mang Murad sama Mang Pipit berarti bukan sendiri.
Mang Murad tadi jemput Mang Pipit.
Jangan-jangan Mang Murad sama Mang Pipit turun tangan berdua.
Mamang-mamang kita memang canggih.
Kita udah jalan 2 hari.
Cuma dapat capek sama pusing.
Mereka baru jalan sebentar.
Orang yang nipu Mang Murad udah ketangkep.
Terima kasih.
tidak apa apa none

jangan ke essesu ini
pergi ke sana saja
Itu gelandangan atau orang stres?
Kok tidur di jalan?
Mau beli cilok?
Cuma mau ngebohongin aja.
Tulang kamu gak ada yang patah.
Saya juga udah pernah ngerasain.
Katanya disuruh milih sama Kang Cecep.
Mau ikut dia atau Bos Bubun?
Dia milih Bos Bubun.
Dia nggak mau punya nasib yang sama.
Sama seperti Willy sama Aloy.
Yang dikejar-kejar orang.
Gak takut dimasukin ke WC seperti kita?
Bisa pergi dengan damai.
Kenapa nggak kamu ajak ke sini?
Dari tadi di sini.
Kalau kamu tetap setia sama bos bubun.
Gak bakal dikejar-kejar orang.
Kita setia sama Bos Bubun.
Gak dikejar-kejar orang.
Tapi kita dimasukin ke WC.
Sama Kang Cecep.
Kepala kita dimasukin ke ember.
Yang penuh air.
Terus saya dilempar keluar dari WC.
Itu yang namanya sial.
Yang nasibnya begitu.
Kan saya juga.
Dari tadi di sini.
Kalau kamu tetap setia sama bos.
Bubun, kita aman.
Dikejar-kejar orang. Kita.
Ke WC sama Kang Cecep. Kepala kita dimasukin.
Air, terus saya dilempar keluar dari WC. Itu yang namanya sial.
Begitu, bukan.
Cuman kamu aja.
Kan saya juga.
Udah mau habis, kamu mau pulang?
Dikasih ongkos nggak, Om?
Kamu mau pulang pakai apa?
Ditambahin buat makan atuh, Om.
Budget buat anak magang memang cuma segitu.
Kalau kamu keberatan, besok nggak usah magang lagi.
Dapat uang berapa?
Ada yang masuk ke saku kamu?
Kamu kan bekas copet.
Bukan cuma saya yang bekas copet, Om juga.
Gak usah, terima kasih.
Terus sekarang kita gimana?
Termasuk nanti kita ajak Encuy.
Perjuangan membela kebenaran belum selesai.
Perjuangan untuk merebut.
Buat kembali tempat kita cari makan.

Udah nemenin saya ke terminal.
Gak usah bilang terima kasih. Kita kan satu paket.
Gerak. Istirahat tepat, gerak.
Mahasiswa dan mahasiswiku sekalian.
Kita sudah kehilangan Mira yang sudah mengkhianati bakatnya untuk berperan secara aktif dalam rangka meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Hari ini kita kehilangan kontak dengan Renita.
Yang entah ke mana.
Tiada kabar, tiada pula berita.
Seolah seperti hilang ditelan bumi.
Jangan resah dan gelisah.
Kita akan segera mencari pengganti mereka.
Kabar apa dari Serena? Eh, siapa namanya? Betul Serena.
Dia lagi nyiapin kontrak kerjasamanya.
Nanti saya tanda tangan.
Tanda tangan saya jelek.
Saya jarang tanda tangan, hampir nggak pernah.
Kamu aja yang tanda tangan.
Nggak sah, Kang.
Kecuali saya punya jabatan.
Selama ini kan kamu ngawasin produksi sama ngurusin pemasaran.
Itu tugas, bukan jabatan.
Ya udah, kamu saya kasih jabatan.
Kalau manajer produksi, boleh?
Atur-atur aja lah.
Iya. Boleh ganggu?
Ya jangan atuh.
Maksudnya boleh mampir.
Maksud Mawar gimana caranya?
Gitu we gimana?
Nanti yang tanda tangan perjanjian kerjasamanya saya.
Kenapa bukan Kang Mus?
Kamu sebagai apa?
Usaha kicimpring Kang Mus bukannya cuma usaha rumahan.
Gak ada izin usahanya.
Usaha emus lagi kurang bagus.
Tapi dia perlu ngerti.
Emak minta beliin sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Iya, Mak, Susi tahu.
Emak itu olahraga biar sehat.
Kalau sehat, emak gak sakit.
Kalau nggak sakit, Mus nggak perlu keluar uang buat beli obat atau pergi ke rumah sakit.
Jadi, Mus beliin emas sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga memang perlu.